Kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Mardika Utama.
Dika, bagaimana dengan pantauan Anda terkait dengan rencana aksi demo mahasiswa hari ini?
Lalu bagaimana dengan pengalihan arus lalu lintas?
Apakah juga berpengaruh terhadap kondisi lalu lintas sekitar tempat Anda melaporkan saat ini?
Ya, selamat pagi Yuda. Saya berada di depan patung kuda Arjuna Wijaya.
Di kawasan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Namun hingga pukul 10 pagi hari ini situasi di tempat saya melaporkan.
Masih terpantau sangat kondusif, belum terlihat ada satupun pengunjuk rasa.
Yang menyuarakan aspirasinya di tempat ini.
Dan kalau kita mengacu kepada informasi terbaru dari BEM seluruh Indonesia.
Menyatakan bahwa aksi unjuk rasa hari ini yang merupakan rangkaian dari aksi unjuk rasa.
Yang sudah digelar sejak tanggal 28 Maret lalu ini.
Akan dipindahkan ke depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat.
Sehingga kalau kita lihat situasi saat ini di sekitar Istana Merdeka.
Masih terpantau sangat kondusif.
Nah, terkait dengan situasi arus lalu lintas,
Sebelumnya memang Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya menyiapkan sejumlah skema.
Atau skenario untuk rekayasa arus lalu lintas.
Di antaranya adalah menutup akses masuk ke Jalan Medan Merdeka Barat.
Menuju ke Istana Merdeka.
Namun hingga pukul 10 pagi hari ini,
Kawat berduri yang sedianya digunakan untuk menutup akses.
Jalan masih belum digunakan.
Itu artinya kendaraan dari arah Tamrin menuju ke arah Juanda.
Melintas Medan Merdeka Barat ini pun masih bisa dilalui dengan normal.
Dan begitu pula dari arah sebaliknya.
Dan selain itu akses moda transportasi publik seperti bus Transjakarta pun
Juga belum terganggu.
Itu artinya masih sesuai dengan rute normal.
Dan belum ada perubahan skema.
Meski demikian, situasi pengamanan memang.

Yang pertama adalah di kawasan Medan Merdeka Barat atau di depan.
Patung Kuda Arjuna Wijaya.
Dan satu titik lainnya adalah dikonsentrasikan di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat dan MPR RI.
Di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Tadi saya memantau jalannya apel pengamanan yang dipimpin langsung oleh Kapolda Metro Jaya.
Inspektur Jenderal Polisi Fadil Imran.
Menyatakan bahwa pihaknya menyiagakan 5.626 personel gabungan dari Polda Metro Jaya, dari Brimo Polri,
Kemudian juga dari Kodam Jaya atau dari TNI di dua titik tersebut.
Dan seluruhnya diinstruksikan untuk tidak membawa senjata api.
Apalagi menggunakan peluru tajam.
Dan selain itu pihak kepolisian juga diminta oleh Kapolda untuk memperlakukan para pengunjuk rasa.
Dari elemen mahasiswa ini.
Secara humanis dan juga menggunakan pendekatan yang persuasif, Yuda.
Baik, Mardika, terima kasih. Saya beralih ke rekan saya Arya Dita Utama.
Yang juga akan melaporkan kondisi terkini di kawasan Istana Negara.
Arya Dita, bagaimana dengan pantauan Anda?
Kalau tadi Mardika mengatakan di sekitar Patung Kuda belum terlihat adanya gerakan massa.
Lalu bagaimana di sana?
Dan pengamanan ada 5.000 aparat disiagakan dan salah satunya konsentrasinya di kawasan Thamrin dan sekitarnya.
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, halo, selamat siang.
Yuda, dapat kami informasikan bahwa memang saat ini belum terlihat adanya mahasiswa.
Yang sudah berkumpul di depan gedung DPR MPR sendiri.
Dapat kami informasikan bahwa arus lalu lintas untuk Jalan Gatot Subroto.
Jika Anda bisa lihat di sebelah sisi kanan saya terpantau ramai lancar.
Artinya memang tidak ada, belum ada konsentrasi massa yang hendak menuju ke sini juga.
Ada pun juga untuk pengamanannya sendiri.
Tadi memang ketika saya menuju ke lokasi, saya lihat bahwa memang tidak terlalu banyak polisi.
Yang jaga di Jalan Gatot Subroto. Memang ada sejumlah titik lokasi di mana ada sejumlah polisi.
Ditempatkan di tempatnya di bawah jembatan penyeberangan yang menuju ke arah TVRI.
Tapi memang di depan gedung DPR sendiri memang bisa dikatakan cukup lengang.
Memang ada penjagaan sedikit, tapi memang pengamanan dari dalam saja.
Tapi memang kita bisa di dalam gedung DPR sendiri memang sudah disiapkan sejumlah kendaraan taktis.
Milik pihak Kepolisian Republik Indonesia.
Di antaranya ada mobil water cannon, terus juga ada mobil barakuda.
Dan juga memang kita melihat bahwa memang ada sejumlah pasukan yang memang sedang disiagakan.
Untuk mengantisipasi atau mengamankan jalannya demo yang
Yang dijadwalkan akan berlangsung sekitar pukul 11 siang nanti.
Ada pun juga dapat kami informasikan bahwa untuk jumlah tuntutan yang diminta oleh BEM SI di antara.
Mendesak dan menuntut wakil rakyat agar mendengarkan dan menyampaikan aspirasi rakyat, bukan aspirasi partai.
Terus kedua, mendesak dan menuntut wakil rakyat untuk menjemput aspirasi rakyat.
Sebagaimana aksi massa yang telah dilakukan dari berbagai daerah dari tanggal 24 Maret hingga 11 April.
Terus yang ketiga, mendesak dan menuntut wakil rakyat untuk tidak mengkhianati konstitusi negara.
Dengan melakukan amandemen bersikap tegas menolak penundaan pemilu 2024 dan masa jabatan 3 periode.
Dan yang terakhir adalah mendesak dan menuntut wakil rakyat untuk menyampaikan kajian.
Disertai 18 tuntutan mahasiswa kepada presiden yang hingga saat ini belum terjawab.
Begitu Yuda yang dapat kami informasikan dari depan gedung DPR dan MPR.
Ya, Mardika, satu lagi pertanyaan nih. Kalau di kawasan lain ada pengalihan arus lalu lintas.
Lalu bagaimana dengan kawasan DPR MPR, terutama warga yang akan menuju ke arah Slipi?
Kemudian dari arah Slipi menuju ke Sudirman dan sekitarnya maupun ke Gatot Subroto.
Ya, terkait dengan rekayasa lalu lintas, memang pihak kepolisian sudah menyiapkan.
Nah, kita kembali lagi ke jalan bahwa memang saat ini Anda bisa lihat sendiri.
Memang tidak ada halangan yang berarti, artinya masyarakat untuk yang hendak menuju.
Misalnya dari arah timur ke barat atau misalnya dari arah Tebet menuju ke arah Selipi.
Tidak ada masalah, bisa lewat saja, tidak ada blokade untuk pengalihan rekayasa lalu lintas.
Anda juga bisa lewat jalan tol misalnya memang merasa lebih aman.
Dan kita lihat bahwa saat ini belum terjadi rekayasa lalu lintas.
Tapi memang hal itu bisa berubah.
Artinya memang bersifat situasional, artinya memang jika nanti masa yang datang.
Hadir untuk melakukan aksi demonstrasi atau aksi unjuk rasa di depan DPR MPR.
Sampai menutup jalan, memang tidak tertutup kemungkinan bahwa pihak polisi.
Akan melakukan rekayasa dan mengalihkan arus lalu lintas sehingga memang tidak terjadi.
Kepadatan di ibu kota. Begitu, Yuda.
Terima kasih Arya Dita Utama. Sebelumnya ada Mardika juga memberikan laporan.
Langsung dari kawasan Bundaran Hotel Indonesia dan Patung Kuda.
Selamat bertugas kembali rekan-rekan.